Dan seluruh keturunannya, termasuk kau.
Waktu itu, kau sangat beruntung.
Masih bisa kabur dariku.
Tapi kali ini aku akan membunuh. Kau jangan diam saja. Cepat bantu.
Tapak Wulung bisa ikut membantuku untuk menyerang Kian Santang.
Jangan bangga dulu, Kian Santang. Apa yang kau lakukan tadi?
Tidak ada apa-apanya.
Siasat apa yang sedang dilakukan Mahesa?
Sehingga dia minta diserang.
Apa perlu kau meminta bantuan kepada saudara-saudara?
Ataupun kepada ayahanda.
Aku harus memberikannya pelajaran.
Bocah itu benar-benar tidak bisa aku remehkan.
Kejar Kian Santang.
Cari sampai ketemu.
Tangkap dia hidup atau
akhirnya aku mendengar suara orang yang berada di dalam keburu
Orang yang lagi bertarung.
Apakah kalian mendengarnya?
Sebaiknya kita cari arah sumber suara tersebut.
kau tidak ku
Ayo. Ampun, ampun kami, Tuan. Jangan tangkap kami, Tuan.
Jangan tangkap kami, Tuan.
Di mana Jagur Dipa dan Kian Santang berada.
Kami tidak tahu, Tuan.
Atau aku akan memenggal kepala kalian.
Kami tidak tahu, Tuan.
Kok seperti ketakutan?
Apa yang kalian lakukan di sini?
Apa kau melihat prajurit Batu Jajar?
Yang melarikan diri ke tempat ini.
Kalau kau ingin nyawamu selamat.
Kasih tahu tidak ya?
Aku pingin kasih tahu kamu.
Kau mau permainkan aku?
Siapa yang mempermainkan kamu?
Aku ingin bermain-main dengan kamu.
Mohon ampun, Gusti Ratu.
Sedang mengamuk di luar istana.
Banyak prajurit yang mati.
Balapati masuk ke istana.
Di mana putraku Walangsungsang dan juga Syekh Nurjati?
raden walah sung sang
raden walah sung sang
raden walah sung sang
Syekh Nurjati sedang pergi keluar dari istana.
Ya Allah, ini tidak bisa dibiarkan.
Pasti akan banyak prajurit yang tewas.
Prajurit, cepat keluar sana dan bantu prajurit yang lain.
Aku akan segera menyusul.
Hamba mohon, lindungilah istana Pajajaran dan juga rakyat Pajajaran.
Dari orang-orang yang ingin berbuat jahat ya Allah.
Aku harus berbuat sesuatu.
Kenapa kau menolongku?
Padahal aku ini adalah orang yang paling diburu oleh ayahmu.
Sudahlah, jangan banyak bicara.
Aku bukan orang yang tidak tahu berterima kasih.
Kau pernah menolongku waktu itu.
Jadi apa salahnya kalau aku menolongmu saat ini?
Hentikan Balapati.
Kedatanganku ke sini ingin membunuh Prabu Siliwangi.
Dan seluruh keturunannya, termasuk kau.
Waktu itu, kau sangat beruntung.
Masih bisa kabur dariku.
Tapi kali ini aku akan membunuh.
Aku
Kau pikir aku akan tinggal diam saja?
Hidup dan matiku tidak ada di tanganmu.
Hidup dan matiku ada di tangan Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Dan aku tidak akan membiarkan kau menghancurkan istana Pajajaran ini.
Ternyata ilmumu lumayan juga, Nyai.
Kau akan menang.